Kami kembali dengan informasi warung legendaris Sop Senerek Bu Atmo yang berada di Kota Magelang, Jawa Tengah dilalap si jago merah pada Kamis pagi tadi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Inilah video amatir milik Edi Suprapto yang merekam terjadinya kebakaran di warung legendaris Sop Sinerek Bu Atmo yang berada di Jalan Mangkubumi, Kelurahan Cacaban, Kecamatan Magelang Tengah, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Kejadian ini diketahui pertama kali oleh karyawan warung yang berteriak minta tolong sekitar jam 6 Kamis pagi tadi.
Tetangga atau saksi mata yang melihat langsung kobaran api langsung menghubungi tugas pemadam kebakaran.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini dan api akhirnya berhasil dipadamkan setelah 4 unit mobil pemadam kebakaran dari Kota Magelang diterjunkan ke lokasi kejadian.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara, Polres Magelang Kota menyatakan diduga penyebab kejadian.
Ini berasal dari api yang lupa dipadamkan saat memasak di dapur.
Hingga saat ini kejadian terbakarnya warung ini masih ditangani oleh pihak kepolisian Resort Magelang Kota.